Inilah aktivitas warga desa yang tinggal di lereng Gunung Merapi.
Antara lain Desa Kepoharjo, Kapanewon Cangkringan, Sleman, Yogyakarta.
Mencari pakan di ladang untuk hewan ternak menjadi salah satu kegiatan utama pada siang menjelang sore hari.
Perubahan status Gunung Merapi yang disampaikan oleh Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Atau BPPTKG Kamis siang tidak mempengaruhi aktivitas warga.
Namun perubahan status tersebut menjadi peringatan untuk menyikapi kewaspadaan.
Seperti menyiapkan surat berharga agar mudah dibawa saat proses evakuasi.
Kalau Merapi udah mulai aktif lagi ya, yang penting waspada gitu. Nah, kalau ada tanda-tanda lah ya langsung turun. Yang dipersiapkan seperti apa aja, Mas, mungkin, Mas? Ya seperti surat-surat itu, Mas. Yang penting itu. Kalau warga Kepuharjo mensikapinya karena dari BPTKG itu kan radius 5 kilo, Mas.
Sedangkan Kopeng ini kan sudah lebih dari 5 kilo.
Aktivitas warga masih biasa, tapi tetap semua waspada, Mas.
Dan semua surat-surat sudah dikemas, waktu itu ditingkatkan, harus lari sudah siap dibawa, Mas.
Saat terjadi erupsi Gunung Merapi pada 2010.
Desa Kepoharjo termasuk yang terkena dampak.
Ketika itu banyak rumah penduduk yang diterjang awan panas atau wedus gembel.
Sehingga harus ditinggalkan penghuninya.
Sementara itu, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Magelang pada Kamis malam.
Mendatangi tiga desa yang berada di kawasan rawan bencana Gunung Merapi.
Dan mengimbau warga agar segera mengungsi.
Tiga desa yang berada di Kecamatan Dukun tersebut adalah
Desa Paten, Desa Kerinjing, dan Desa Ngargomulyo.
Seluruhnya rata-rata berjarak.
5 hingga 6 km dari puncak Gunung Merapi.
Pihak BPBD Kabupaten Magelang mengimbau warga.
Agar mengungsi ke lokasi yang sudah disiapkan di desa penyangga.
Untuk menekan resiko bencana setelah dinaikannya status Gunung Merapi.
Mengedepankan kehati-hatian demi keselamatan masyarakat.
Sehingga kita tidak mungkin melawan Merapi.
Yang bisa adalah mensiasati.
Caranya menjauh dari pusat bencana.
Yakni letusan dari puncak.
Kita harus meningkatkan.
Aktivitas warga Gunung Merapi yang terus meningkat.
Membuat BPPTKG menaikkan status Gunung Merapi.
Menjadi level 3 pada Kamis siang.
Disebutkan potensi letusan Gunung Merapi saat ini bersifat eksplosif.
Sehingga ancaman bahaya lontaran material.
Dikhawatirkan bisa mencapai permukiman warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.